Kalaupun yang bersangkutan atau beliau ini mungkin ada kehendak politik dan seterusnya, sah sah saja.
Tapi kalau melarang, apalagi calon presiden ya, melarang ke sana itu agak aneh bin ajaib.
Segitunya. Kan kita selama ini masih berpraduga baik, mudah-mudahan ini kesalahpahaman semata.
Dan mudah mudahan ini kemudian bisa menjadi koreksi.
Dan tidak boleh nanti di suatu hari di masjid mana ya Pak Jokowi kemudian dilarang.
Kami juga tidak mau.
Kalau masalah di masjid hari Jumat, beliau-beliau ini mau sholat, biarkan.
Dan tidak ada, kalau di masjid kan tidak boleh pakai atribut-atribut, apalagi kampanye.
Pasti tidak boleh.
Jadi memang tidak ada.
Itu nanti disemprit oleh Bawaslu kan kami juga tidak mau konyol.
Nggak mungkin dilakukan.
Dan sekarang Bawaslu memang sedang lagi mengidentifikasi bagaimana kemudian komunikasi yang terbangun dan kesalahpahaman itu terjadi begitu ya.
Mas Maman, tadi Mas Priyo bilang ini kesalahpahaman.
Kalau TKN menilai ini bagaimana?
Ya, pertama tentu.
Kita harus menghormati konstitusi di mana kebebasan kita beragama itu dilindungi oleh konstitusi.
Pasal 29 itu jelas.
Yang kedua, saya konfirmasi ke takmir masjid bagaimana kronologinya.
Jadi memang takmir masjid tidak pernah melarang siapa pun untuk sholat Jumat di sana, termasuk tentu Pak Prabowo ya.
Nah, tetapi ada selebaran, ribuan selebaran yang dikeluarkan oleh apa yang menyebutnya mantap.
Itu ada ajakan sholat Jumat bersama Prabowo.
Nah, itulah yang sebenarnya perlu diklarifikasi.
Bahwa jangan sampai kehadiran Pak Prabowo itu menjadi ajang yang dipolitisir.
Dan takmir masjid nggak mau.
Nggak mau ajang yang begitu sakral, suci, tiba-tiba dipolitisir.
Sehingga nanti efeknya lebih jelek lagi.
Masjid yang seharusnya dipakai tempat untuk menyatukan ukhuwah.
Baik itu.
Ukhuwah Islamiyah atau ukhuwah watoniyah, nilai-nilai kebangsaan.
Tiba-tiba terganggu oleh kelompok orang yang menjadikan itu seolah-olah oh.
Kauman dijadikan tempatnya Pak Prabowo, lalu kelompok Pak Prabowo datang.
Nah, itu yang sebenarnya tidak diinginkan.
Jadi saya setuju Mas Priyo tadi bahwa kesalahpahaman ini harus diselesaikan.
Tidak boleh ada pelarangan oleh siapa pun kepada siapa pun dalam beribadah di Indonesia.
Apalagi kepada calon-calon pemimpin kita.
Tapi kita harus menghormati pihak takmir masjid yang merasa ada orang yang memanfaatkan kehadiran Pak Prabowo itu di Masjid Kauman dengan membuat pamflet begitu banyak, puluhan ribu.
Saya sempat dikirim lewat WhatsApp bentuk pamfletnya.
Walaupun kemudian ditarik kembali ya.
Ya, dan walaupun itu ditarik kembali, seharusnya jangan.
Jadi seolah-olah takmir masjid merasa dia ditelikung sesuatu yang begitu.

Tiba-tiba di tengah jalan ada orang yang

Nah, itu yang merasa tersinggung pihak Takmir Masjid.
Jadi politisasi ini lebih ke arah narasi yang mengatakan bahwa ajakan untuk berkampanye di masjid itu yang sebenarnya dipelintir oleh sebagian pihak begitu ya?
Iya, jadi kalau kita ngikuti tadi Mas Priyo udah betul, orang hari ini umat Islam berkumpul tanpa ajakan, tanpa pamflet itu sholat Jumat.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.